Selamat malam teman-teman. Ini kok sedikit sekali ya teman-teman dari Mustopo, biasanya banyak.
Setelah ini mungkin teman-teman dari Mustopo bisa mengajukan pertanyaan, kritikan dan juga tanggapan begitu ya kira-kira tentang.
Terima kasih sudah bergabung. Saya mau langsung saja dulu ke Partai Demokrat karena ini sekarang yang lagi ke sana kemarin kayaknya Partai Demokrat.
Oke, Mas Zaky, Ketua Umum Anda, Mas AHY, kemudian Ketua Bapilu Anda, Ketua Badan Pemenangan Pemilu Pak Andi Arief mengatakan bahwa sebaiknya Mas Anies Baswedan segera mengumumkan ataupun mendeklarasikan cawapresnya di bulan Juni ini.
Kenapa harus buru-buru?
Toh pendaftaran capres dan juga cawapres di bulan
Oktober dan juga November. Kenapa Demokrat meminta buru-buru mengumumkan di bulan Juni ini?
Oke, makasih Nana. Yang pertama saya mau koreksi dulu nih, karena di awal tadi Nana menyampaikan kami ini bersih tegang.
Padahal sebenarnya koalisi perubahan ini tidak ada bersitegang sama sekali satu sama lain gitu.
Lalu yang kedua katanya ada gonjang ganjing gitu kan.
Padahal buktinya kami semua bertiga minimal ada duduk di sini semua.
Kalau gonjang ganjing mungkin ada yang nggak mau datang nih. Ya nggak maksudnya?
Mungkin biar kelihatan solid, kompak.
Oh, nggak kelihatan. Kita
Tetapi kita memang solid.
Nah, ini masih bedanya nih.
Kemudian tadi bicara mengenai masalah waktu deklarasi lama.
Ini yang harus kita cermati betul ya.
Jangan sampai persepsinya beda.
Karena dalam konteks waktu, ya, menimbang waktu saat ini kalau dibandingkan dengan 2019.
Itu pendaftarannya di Agustus.
Pemilihannya itu di April.
April kalau tidak salah.
Dan waktunya itu adalah 9 bulan.
Sedangkan sekarang udah kurang dari 9 bulan.
Jadi kalau dibilang last minute, waktunya masih banyak.
Bagi kami itu relatif.
Ya, itu satu.
Jadi bagi kami waktu tidak tepat kalau dikatakan bahwa ini masih lama.
Karena sama dengan pendaftaran di 2019.
Dan bahkan sesuai dengan data yang kami miliki.
Bang Sandi itu cawapresnya Mas Anies.
Sampai dengan April 2019 saja.
Padahal dia udah hampir setiap hari kami lihat keliling ke mana-mana.
Ini yang masih kita sama sama pelajari.
ya prabowo sandi dua ribu sembilan belas
Nah, kemudian yang ketiga terkait dengan waktu juga ini.
Berdasarkan hasil diskusi kami.
Dan juga kami cermati data di berbagai negara lain.
Termasuk di negara maju.
Itu waktu yang ideal itu adalah sebisa mungkin 8 sampai 6 sampai 8 bulan itu sudah diperkenalkan untuk.
Tapi itu negara-negara even yang belum tidak sebesar Indonesia.
Nah, apalagi kita lihat Indonesia ini ada wilayahnya luas sekali.
Saya baru saja dari dapil saya.
Di tengah perjalanan masih menghadapi talkshow by Zoom.
Dan itu di tengah-tengah perjalanan bisa hilang sinyal gitu loh.
Maksudnya sehingga apa?
Nggak mudah ini kalau di Indonesia lalu kita memilih mesti apa namanya.
Last minute nanti Oktober atau November.
Terakhir nak, masih dilihat juga, kami ini ingin Mas Anies ini menang gitu loh.
Saat ini kami merasa di dalam lintas.
Ini.
Anies ini mobilnya di paling belakang.
Jadi persoalan elektoral, tren elektoral yang turun.
Ya oke, ada kontroversi lah atau ada yang percaya tidak percaya dengan hasil survei.
Tapi bagi kami ini tetap harus sebagai data.
Salah satu data ya, bukan menjadi yang mutlak gitu.
Dan kami lihat, oh kok Bang Mas Ganjar, oh Pak Prabowo agak.
Manuvernya, nah kami ingin juga melakukan manuver yang sama bahkan bisa melebihi.
Karena kapasitas dan kapabilitas teman-teman Nasdem, teman-teman PKS dengan teman Demokrat.
Ini luar biasa.
Jadi maksudnya manuver yang dimaksudkan oleh Demokrat adalah segera mengumumkan cawapres bagi Anies Baswedan di bulan Juni. Ini apa yang Untuk
Memboost elektoral.
Itu salah satunya karena inilah yang juga disampaikan oleh masyarakat ketika ketemu kami.
Ya sama tadi kemarin ketemu dengan mau anak muda, mau petani, mau nelayan, ya mau pedagang UMKM, mau ibu-ibu rumah tangga kemarin.
Waktu saya di Sambas dan Singkawang itu, yang disampaikan satu.
Bang, kapan nih deklarasinya cawapres, kenapa?
Jadi kita makin semangat, makin jelas. Oh berarti isu-isu di luar, kalau cawapres, kalau Koalisi Perubahan mengumumkan cawapresnya si A,
Nanti partai ini keluar.
Kalau cawapresnya si B, partai ini keluar.
Nah ini kan kalau sudah terjadi kan nggak ada lagi nih bang isu-isu ini.
Ini kan kami hanya menyampaikan aspirasi dari masyarakat yang mendukung perubahan.
Oke, tapi kenapa aspirasinya harus disampaikan keluar ke media, ke publik?
Kenapa tidak dimasukkan saja aspirasinya ke dalam tim 8?
Apakah karena mungkin dari internal baik dari PKS dan juga Nasdem tidak mengakomodasi aspirasi Demokrat?
Kenapa harus dibicarakan keluar?
Ini kan sebenarnya persoalan internal.
Ini kan kami menyampaikan kenapa sebagai bentuk pertanggungjawaban kepada publik.
Bertanya, eh Demokrat udah ngapain nih gitu.
Dalam konteks udah mengingatkan belum? Saya menyampaikan aspirasi dan Demokrat sudah menyampaikan belum?
Ya kami sampaikan itu di depan publik, tetapi masih diingat Nana.
Kami juga sudah menyampaikan kepada Mas Anies secara langsung.
Jadi Mas Anies setuju bahwa Juni diumumkan?
Positif itu maksudnya apa?
Positif dalam artian bahwa oh, bagus masukannya, kita timbang sama-sama, kita pelajari bersama.
Karena kan kesepakatannya kita sudah serahkan kepada Mas Anies gitu loh.
Bahwa masalah capres ini menentukan siapa cawapres.
Ini bukan bicara nama ya.
ini bukan bernama ya
Mengenai timing gitu loh.
Dan bilang, wah ini makasih masukannya karena bagaimanapun semua masukan akan dipertimbangkan di Mas Anies nanti ya.
Dibantu oleh tim capres, dibantu oleh tim 8 dalam memutuskan.
Nah, ini kira-kira jadi jangan sampai keliru.
Dan mohon maaf, di tweet Bang Aa kan juga kelihatan.
Kami akan mengevaluasi gitu.
Bukan kami akan keluar dari koalisi perubahan atau mengancam.
Bahasanya clear, evaluasi dukungan.
Itu clear bahasanya di tweet ada kata-katanya, evaluasi dukungan. Dong.
Kita punya rencana, kita laksanakan.
Evaluasi dukungan itu apa?
Menyampai nggak nih?
Tafsirannya apa evaluasi dukungan menurut
Dibuka aja tweetnya dulu, bahasanya seperti apa.
Lah ya benar dong.
Artinya mencari opsi lain untuk mendukung.
Bukan, bukan mencari opsi lain.
Ini yang jelas bagi kami.
Kita punya rencana, sudah kita laksanakan.
Lalu apakah output, apakah hasilnya sesuai dengan harapan?
Nah kita kan kalau misalnya tidak sesuai dengan harapan, bagi kami masih ada percepatan nih.
Perlu ada akselerasi konsolidasi.
Bukan ancaman ya yang disampaikan oleh Demokrat ya, bahwa meminta Mas Anies segera mendeklarasikan kalau.
Koalisi perubahan nggak main ancam-ancaman satu sama lain.
Kita ngobrol duduk bareng gitu.
Tapi ke publik perlu ada yang disampaikan karena bagian dari pertanggungjawaban kami.
Karena masyarakat perubahan ini besar sekali gitu yang ingin perubahan.
Dan inilah menjadi tanggung jawab kami karena visi misi perubahan ini nggak mudah loh.
Tapi tadi Anda katakan ya ini bukan soal sosok tapi soal timing ataupun timeline.
Tapi di piagam perjanjian kerjasama yang diteken oleh tiga partai itu tidak ada timelinenya.
Tidak ada deadline-nya untuk menentukan capres di bulan Juni.
Kenapa itu kemudian sekarang dipersoalkan?
Loh, kan bukan masalah timeline.
Apa yang dikejar? Kenapa harus buru-buru?
Bukan timing di dalam piagam.
Piagam ada kesepakatan.
Kita tahu nih bahwa siapa yang menentukan capres, eh cawapres.
Kita udah sepakat capresnya Mas Anies, cawapresnya menentukan Mas Anies.
Ada 5 kriteria, udah clear itu semua.
Ya kan, nama kami nggak ada bahas, udah selesai.
Itu ya, Bang Pipin nanti akan ngomong katanya, mau kasih tahu katanya. Ya kan? Nah,
Kemudian tapi bagi kami, kan kami berhitung terus nih.
Ya teman-teman Nasdem juga ingin Anies menang.
PKS pasti juga ingin menang.
Kita hitung, kita kalkulasi, kita cek data dan fakta.
Nah, kemudian ternyata hitung-hitungan tadi kan sudah saya sampaikan.
Jadi kalau diumumkan bulan Juni bisa menang ya menurut
Menurut kami karena begini.
Dan kita lihat waktu kita ini kurang dari 8 bulan.
8 bulan. 8 bulan menurut kami secara survei yang benar nih ya.
Berarti itu 16. Kalau 19.
Bisa kita masuk ke putaran kedua.
Itu semudah itu ya angka perhitungannya ya menurut Anda?
Bukan semudah itu.
Maksudnya ini adalah simulasi dasar.
Tetapi berbagai fakta dan data.
Nanti kalau saya jelaskan panjang lebar metodologi, habis nih jam tayangnya.
Saya mau tanya, Nasdem sepakat nggak dengan konsep tadi yang ditawarkan oleh Demokrat?
Bahwa katanya sudah disampaikan bahwa resep kemenangannya Anies itu ya harus segera mengumumkan cawapres di bulan Juni.
Nah, itu Nasdem sepakat nggak bahwa memang Anies harus deklarasi cawapres di bulan Juni?
Enggak, kita sepakatnya mikirin bangsa dan negara ini konsen pada stabilitas nasional.
Jadi kalau Demokrat berpikiran bahwa ada ide tentang gagasan terkait pemenangan itu kan semua partai pasti punya skenario masing-masing.
Tapi kita berharap ini kan kayaknya kita selalu dibenturin.
Seolah olah dibuatlah suatu hal yang tadi Nana bilang bersitegang gitu ya.
Padahal enggak, kita pada prinsipnya pasti punya ide yang gagasan berbeda-beda.
Demokrat beda, mungkin PKS beda, kita beda.
Tapi Nasdem berpikir bahwa yuk kita konsentrasi pada hal-hal yang secara nasional yang kita pikirin.
Dengan kondisi keadaan sekarang misalnya.
Dan.
Kita juga berharap bahwa pertarungan ini adalah pertarungan di mana pertarungan terbuka.
Dalam kontekstual pasti akan menyimpan skenario permainan masing-masing.
Tapi siapa sih dalam pertarungan tidak mau menang?
Pasti mau menang.
Cuman pasti ada cara yang kiranya dalam perang ini kita nggak perlu ungkapin terlalu banyak.
Cara untuk menangnya itu kira-kira di bulan Juni.
Kalau menurut Nasdem?
Kalau kita kan tidak berfaktor pada bulan.
jadi enggak harus berburu
Ngitungnya ngitung per bulan, target pemenangan pasaran untuk mengenalkan kepada publik.
Benar, nggak ada salah dia.
Tapi kan kita nggak mau seolah olah publik memaksakan akhirannya kita harus keluar.
Nah, kita udah keluar kok.
Cuman kita pengen bahwa partai ini adalah kekuatannya kebersamaan dengan kekitaan.
Kita punya strategi untuk memenangkan pertarungan.
Kalau ingin bersama-sama kan tidak boleh ada pihak yang memaksakan ataupun mendesak ini harus diumumkan di bulan Juni.
Atau satu lagi pihak ini tidak boleh diumumkan di bulan Juni.
Nggak boleh ada seperti itu.
Jadi menurut Nasdem konsepnya seperti apa?
Kapan waktu yang tepat Mas Anies mengumumkan cawapresnya?
Apakah di bulan Juni?
Atau nanti tunggu momentum yang tepat?
Dia nggak salah juga.
Namanya juga Nah, kita lagi nanya Nasdem nih, Bang.

oh nasdem santai santai saja ya
Kalau Demokrat memiliki itu bagus bagus saja.
Namanya kita pengen bertarung dengan satu gagasan amunisi yang cukup dengan strategi yang kita lakukan bersama.
Tapi kalau Nasdem masih santai.
Jadi aspirasi dari Demokrat boleh saja.
Tapi Nasdem maunya santai saja.
Tapi kira-kira kalau menurut Nasdem.
Tapi bukan santai berarti kita melakukan sesuatu yang enggak.
Tetap melakukan skenario yang tidak kita ungkapkan di publik.
Tapi di tim 8 itu tadi Ketua DPP Partai Nasdem Pak Sugeng Suparwoto, kolega Anda juga di Partai Nasdem mengatakan bahwa sudah satu nama yang dipilih, hanya tinggal tunggu waktu saja untuk mengumumkan.
Itu artinya waktu pengumumannya santai-santai saja.
enggak perlu buru buru gitu pak wadid
Nah, kita serahkan nama Anies Baswedan.
jadi enggak perlu didesak di bulan juni ya
enggak perlu didesak
Tergantung Anies Baswedan mau ngumumin kapan.
Jadi nggak perlu didesak bulan Juni?
Nggak usah, tinggal Pak Anies mau kapan, mau besok kek, mau lusa.
Terserah Pak Anies.
Ikut aja. Oke, saya mau ke Kang Pipin.
Kang Pipin, kami dapat informasi ya, sebetulnya sejak awal Nasdem dan juga PKS itu tidak mendesak Mas Anies untuk buru-buru mengumumkan nama cawapresnya meskipun namanya sudah ada satu nama.
Saya mau tegaskan dengan pantun dulu.
Ngopi pagi ditemani sambil baca tabloid, ditemani makan pisang.
Koalisi Perubahan solid siap menyambut kemenangan.
Jadi gimana tuh?
Jadi saya mau sampaikan, Mbak Nana.
Bahwa saya nggak setuju dengan judulnya itu. Cawapres.
Setahu saya Nasdem juga nggak rebutan.
Misalnya dari PKS punya Kang Aher juga nggak rebutan juga.
Ini sudah selesai.
rebutan ada yang menolak ada yang menerima
Ya ini sudah selesai.
Piagam sudah ditandatangani oleh Pak Surya Paloh, kemudian Ustadz Syehu dan kemudian Mas AHY bahwa masalah cawapres diserahkan.
Betul, termasuk timeline pengumumannya.
Ya, itu kan masih didiskusikan mana yang terbaik kan.
Cari hari baik lah di antara kita dan tidak ada panas panasan, tidak ada saling rebut rebutan.
Bagi kami ini sudah selesai.
Kalau diserahkan ke Mas Anies berarti kan nggak perlu mendesak di bulan Juni.
Ini kan masalah timing, masalah waktu ini punya pandangan cara kerja kemudian kajian masing masing.
Memang kalau lebih cepat dibandingkan dulu.
kami itu khawatir diantara kita khawatir flashback seperti tahun dua ribu sembilan belas lalu
Kita khawatir.

jadi kita harus berpikir pikir
sudah ke sembilan belas lalu
Sudden death politik ini bahaya.
Saya kira Bang Roni juga setuju.
Bahwa kita makanya sejak awal kami menghormati betul bagaimana Nasdem mengumumkan Mas Anies sejak bulan November lalu.
Dan kemudian Nasdem menyampaikan urusan cawapres serahkan kepada Pak Anies.
Kemudian kami di tahun ini juga menyampaikan sama.
Kami dukung Mas Anies dan kemudian cawapres diserahkan kepada Mas Anies.
Sungguh luar biasa, koalisi ini sangat memahami.
Bahwa ketua umum.
Partai ini tidak bisa mengambil keputusan dengan voting.
Tetapi kami menyerahkan otoritas kami untuk menentukan cawapres itu kepada Mas Anies Baswedan.
Dan sebetulnya tentu Mas Anies itu bukan orang yang otoriter.
Nah, pertanyaan saya PKS setuju nggak kalau misalnya di bulan Juni lebih cepat lebih baik? Tadi kan Anda katakan.
Mas Anies itu tentu mendengarkan aspirasi kami.
Dari PKS.
Ya sesungguhnya bagi kami lebih cepat lebih baik.
Oke, berarti PKS sama sama Demokrat ya?
saya baik kami kenapa
lebih cepat lebih baik di bulan juni ya
Karena ketika kita sudah tahu siapa capres cawapres kita.
Maka kita akan lebih mudah keliling safari ke berbagai daerah.
Siapa capres ke mana, cawapres ke mana.
Kemudian kita akan kenalkan calon kita yang terbaik itu kepada masyarakat.
Setuju bulan Juni?
Ya saya kira dan kita akan menyerahkan kepada Mas Anies.
Tidak ada desak desakan.
Tidak ada saling rebut.
Cepat lebih baik.
Lebih cepat lebih baik.
Bulan Juni ya, lebih cepat.
Diserahkan kepada Mas Anies.
Kita sudah sepakat ini adalah aspirasi.
Tapi kalaupun nanti Mas Anies maunya di last minute juga PKS dukung?
Ya saya kira kalau memang itu pertimbangannya, ya kita akan musyawarah mana yang lebih baik.
Suportif banget nih teman-teman koalisinya Mas Anies.
Saya mau nanya ke Pak Sudirman Said.
Mas Sudirman Said, kalau dari sisinya Mas Anies Baswedan.
Apakah memang setuju dengan masukannya Partai Demokrat, usulannya Partai Demokrat?
Supaya lebih cepat saja mengumumkan cawapres, terutama di bulan Juni ini.
PKS juga tadi aspirasinya lebih cepat lebih baik.
Jadi di bulan Juni ini waktu yang tepat nggak Pak Sudirman kira-kira untuk mengumumkan cawapres?
Rifana ini kayak pemimpin sidang ya.
Ngajak voting gitu.
Ini politisi ngomongnya muter-muter semua nih soalnya nih.
Jadi kita tanya aja sama jubirnya langsung. Terus.
Jadi kita selalu kembali pada pedoman.
Pedoman kita adalah piagam.
Dan seperti dikatakan.

Tadi bahwa semuanya sudah menyerahkan pada Pak Anies.
Baik orang atau figur yang ditunjuk maupun timing.
Dan saya juga ingin menggarisbawahi tidak ada ketegangan.
Tidak ada panas-panasan.
Bahwa dari sana sini muncul ekspresi antusias semangat.
Itu kita hargai sepenuhnya.
Karena kan tiga partai ini partai besar semua ya.
Jadi PKS partai besar, Nasdem partai besar, Demokrat juga.
Pasti memiliki kepentingan untuk pandangan-pandangan yang masing-masing punya cara pandang.
Dan tugas tim 8 menjembatani ini supaya ketemu dengan format timing yang terbaik.
Dan pada akhirnya memang kita akan menyerahkan pada capres yang sudah dipilih oleh ketiganya untuk memilih waktu terbaik.
Jadi tidak ada sesuatu yang luar biasa.
Ini dinamika yang wajar saja.
Dan kita terus menjaga semua berjalan sesuai dengan apa yang ditetapkan dalam piagam.
Mudah-mudahan dalam waktu dekat segera ketemu waktu yang baik.
Dan harapan seluruh masyarakat supaya Pak Anies segera menyampaikan siapa pilihan calon wakil presidennya bisa ditunaikan.
Artinya mudah-mudahan dalam waktu dekat ini berarti bulan Juni ya, mengakomodasi usulannya Demokrat ya.
Kenapa mesti ngotot bulan Juni?
Ya itu kan yang diminta oleh Demokrat.
Bisa bulan Juni, bisa bulan Juli, bisa juga sesudahnya.
Tapi yang pasti kan begini, tugas Pak Anies itu kan menjembatani semua pandangan, semua kepentingan.
Dan juga tidak hanya partai politik kan, Pak Anies juga punya elemen pendukung, punya tokoh-tokoh masyarakat yang memberi support pada beliau.
Yang pasti memberikan pertimbangan-pertimbangan segala hal lah.
Aspek politik, aspek spiritual barangkali, aspek bagaimana konstituen di lapangan, itu semua dipertimbangkan.
Tapi dari Mas Anies sendiri lebih ingin lebih cepat atau nanti saja?
Karena kan ada plus minusnya ya. Kalau lebih cepat memang mesin memenangkan partai politik bisa bekerja lebih cepat.
Tapi kalau nanti saja kan cawapresnya ini tidak akan diganggu begitu ya, mengingatkan ini koalisinya berhadapan dengan banyak pihak-pihak yang lebih kuat begitu ya.
kalau dari mas aniesnya sendiri pertimbangannya bagaimana
Tidak ada pilihan yang sempurna dan persis seperti tadi dikatakan.
Kita timbang semua plus minusnya, Pak Anies juga demikian, mendengar semua masukan.
Kalau soal diganggu itu, Pak Anies sudah diganggu dari tahun 2017 tuh.
Jadi bagi Pak Anies tidak ada soal lagi soal ganggu mengganggu.
Lebih kepada mencari timing terbaik yang menjadi titik keseimbangan dari seluruh pihak yang memberikan dukungan.
Mencari timing terbaik itu jangan didesak-desak begitu ya, Pak Sudirman ya.
Kadang-kadang kita juga perlu didesak-desak juga.
Jadi desakan itu penting, rem juga penting, jadi semuanya kita akomodasi.
Ini di tim 8 kan prosesnya sudah selesai, sudah ada satu nama, yang ditunggu apa lagi?
Kan namanya hari baik itu kan aspeknya banyak kan.
Kita mendengar suara dari langit, kita mendengar suara dari bumi, begitu ya.
Jadi insya Allah pada waktunya, kata Syahrini itu semua akan indah pada waktunya.
Ini masih belum mau dibuka nih sama Pak Sudirman.
Tapi saya ingin tanya ya Pak Sudirman, apakah kemudian dari timnya Mas Anies dan juga Mas Anies sendiri
Merasa ada korelasi dengan lambatnya pengumuman nama cawapres dengan tren penurunan elektoral.
Itu ada kaitannya nggak?
Atau justru dari timnya Mas Anies mengevaluasi ini partai-partai belum bekerja maksimal.
Makanya tren elektoralnya Mas Anies turun terus.
Banyak aspek kan.
Turun itu kan bisa juga bukan karena Pak Aniesnya turun, tapi karena yang lainnya naik kan.
Sehingga relatif kita kemudian ada di belakang.
Tapi yang jelas memang kita selalu mengupayakan supaya semua keputusan itu disepakati.
Sehingga mengurangi retak-retak di awal.
Karena kalau di awal sudah retak, ke depannya akan sulit.
Dan karena itu memang di awal barangkali lambat, di awal barangkali hati-hati.
Tapi begitu sampai pada titik yang disepakati, maka insya Allah kita akan lari kencang.
Dan pada waktu itulah kira-kira kita akan.
Tapi saya mau tanya ya Pak Sudirman.
Dari evaluasi timnya Mas Anies merasa bahwa partai partai politik pendukungnya ini mesinnya sudah bekerja maksimal belum?
Untuk pemenangan itu aja dulu.
sebelum kita bicara jawabannya sekarang
Saya ingin menyampaikan ya.
Saya ingin menyampaikan apresiasi pada seluruh partai.
Coba bayangkan ya, Pak Surya Paloh mengumumkan di awal dengan pengorbanan luar biasa.
Mendapat tekanan hukum, tekanan politik, tekanan bisnis, tekanan semuanya.
Dan hal-hal yang enggak itu muncul sekarang di dalam diskursus.
Begitupun Demokrat.
Demokrat itu bukan tidak berkorban.
Mengambil sikap menyerahkan sepenuhnya pada Pak Anies siapa wakil presidennya.
Padahal partai partai lain menawarkan Pak Agus Harimurti Yudhoyono sebagai calon wakil presiden.
Kemudian tentu mendapat tekanan dari bawah juga dari konstituen.
Belum lagi tekanan hukum yang sekarang sedang dialami oleh Demokrat.
PKS juga demikian.
PKS itu konstituennya pasti mengenai sesuatu.
Dan itu godaan-godaan yang datang itu tidak ringan.
Jadi pengorbanan partai sedang berlomba-lomba bagaimana menggerakkan kekuatan politiknya untuk meningkatkan elektabilitas.
Pada waktunya kita akan bergerak bersama.
Sesudah semuanya bisa kita sepakati.
Pak Sudirman Said banyak mengapresiasi kerja kerja partai koalisi pendukungnya Mas Anies.
Tapi data statistik berbicara berbeda ya.
Mas Zaky, saya harus bacakan ya.
Data dari Lembaga Indikator Politik menyebut turunnya elektabilitas Mas Anies Baswedan bukan dipengaruhi karena lambannya pengumuman cawapres.
Tapi karena mesin partai koalisi yang belum maksimal.
Ini surveinya Indikator baru dirilis.
Jadi Demokrat mengakui belum maksimal bekerja memenangkan Mas Anies, pasang baliho di daerah-daerah karena lebih banyak balihonya Nasdem dan juga PKS ketimbang Demokrat.
Banget itu jelas.
Ini indikator tuh tanggal berapa?
Kalau kami punya yang 26 sampai 30 Mei.
Jadi kalau barusan bilang 30-an something, ya berarti kan ada variasi ini.
Itu bulan apa tuh?
Jangan-jangan survei bulan April atau bulan Maret lagi.
Itu satu ini.
Ini ada nih.
Ini ada beritanya nih.
Itu satu ya kan.
Kita kan pakai data ya.
Yang kedua, saya bingung juga kok dibilang kita kurang sosialisasi.
Silakan dicek di media sosial.
Mas Anies itu tekanannya luar biasa, diserang buzzer dan berbagai pihak.
Jadi Demokrat membantu melawan buzzer.
Lihat aja di media sosial.
Tapi serangan daratnya gimana?
Ada perintah nggak dari DPP Partai Demokrat kepada seluruh caleg, seluruh kader untuk pasang? Kamera boleh nggak kasih contohnya?
Untuk pasang baliho.
Boleh nggak nih?
Ada perintah resmi ya?
Perintah resmi nggak tapi dari DPP?
oh ada muka mas anies ya gitu
Mas Zaky, ada perintah resmi nggak dari DPP Partai Demokrat?
Ya, kalau kita bicara perintah resmi atau tidak resmi, apa yang disampaikan silakan.
Kita ini kan luas spektrumnya.
Ada daerah-daerah, mohon maaf gitu.
Ya, yang mungkin kalau dia memasang wajah Mas Anies.
Yang berlawanan ya.
Kami kan nggak mengorbankan caleg kami juga dan kader kami.
Tetapi yang lain diminta ini 4x6 di pinggir jalan masuk kota Singkawang contoh.
Dan ini bukan hanya kami.
Di dapil, Bang ya.
Ini ada empat loh yang di depan baru Singkawang.
Belum yang kota-kota lain.
Lalu silakan dicek relawan-relawan Anies.
Apakah misalnya memang itu ada yang dari grassroots.
Tapi kemudian kan mereka mencari, mohon maaf nih.
Ada bapak asuh atau misalnya.
Banyak loh anggota dewan Demokrat atau pengurus Demokrat di daerah.
Juga megang relawan-relawan.
Jadi kalau bicara belum optimal, ya pasti belum optimal.
Kok kami sampaikan.
Pasti belum.
pasti belum optimal
Cawapresnya udah diumumin dan Mas Ahaye maksimal nggak?
Ya kalau sekarang udah optimal, nanti ujung-ujung udah anti klimaks.
Nanti di Februari 14 2024 malah nanti jeblok gitu loh.
Kita kan performance.
Bukan lari sprint.
Kita harus jaga endurance.
Harus jaga namanya stamina.
Jadi dukungnya pelan-pelan.
Bukan pelan-pelan, Mbak.
Tapi kan mau apa lagi mau
Kami sih merasa nggak perlu.
Demokrat kok dibilang kurang optimal.
Mas Anies sendiri merasakan betapa misalnya contoh di medsos.
Luar biasa kami membantu.
Yang misalnya di lapangan, di darat.
Saya yang kalau misalnya ada yang nggak ngelihat mungkin naik pesawat mulu kali gitu kan.
Tidak jalan darat.
Kalau dia jalan darat, saya yakin.
Jangankan diperintah.
Tanpa diperintah aja.
Itu udah dipasang.
Jangankan bukan hanya di jalan-jalan besar.
Ke gang-gang di desa.
Ya, tapi kalau bukan basis kita ya jangan dicek.
Oke, saya mau tanya ke Nasdem.
Nasdem ada perintah resmi nggak?
Karena ternyata mesin partai pendukungnya Mas Anies ini belum mampu untuk mendongkrak elektoralnya Mas Anies.
Dari Nasdem gimana?
Dari awal kalau Nasdem sih.
Kan kita bukan media kecil.
Dari konsep itu.
Ketua Umum menyampaikan dengan segala harapan yang luar biasa kepada kita, kayak kemarin kita orientasi caleg, itu aja udah tanda untuk menyampaikan hal kemenangan.
Sangat, kalau itu tidak perlu diragukan kalau perintah ketua umum.
Dan itu dilakukan oleh ketua umum dan kita sebagai bawahannya menyikapi langsung ke tingkatan bawah.
Ada perintah dari DPP Partai Nasdem untuk semua caleg pasang.
Di semua dapil ya.
Baik dapil yang berlawanan.
Ini nggak takut nih kayaknya kursi kursinya hilang.
Oke, saya mau ke Mas Adi Pradul.
44,9%, saya nggak perlu.
Harusnya sih lebih dari itu.
Karena saya asumsinya kalau nilai sebesar itu kemungkinan yang dihitung banyak.
ini suruh pks tak tampuk kan ini
Kalau misalnya calonnya itu hanya tiga katakanlah.
Pemilih PKS itu memilih Anies Baswedan.
Jadi menurut saya ini masih banyak mungkin calonnya itu, calon presiden.
Jadi saya katakan bahwa memang sejak awal karena PKS dengan Mas Anies dari 2017 dulu dukung di Pilkada DKI sampai sekarang.
Jadi memang pilihan kenapa memilih Mas Anies karena mayoritas pemilih PKS juga adalah pemilih Mas Anies gitu.
Yang kedua, kami ingin pastikan bahwa sejak awal deklarasi sampai saat ini kami adakan apel siaga.
Dan kemudian.
Semua atribut caleg-caleg kami dideklarasikan memastikan untuk kemenangan.
Jadi PKS kayaknya nggak mungkin geser ke lain hati.
kamis loyal setia dengan mas anies baswedan
Digoyang-goyang oleh Pak Sandiaga Uno.
Oke, saya mau ke Mas Adi. Mas Adi.
Anda melihat ini panggung depan koalisinya Mas Anies memang semesra itu.
Karena informasi yang masuk ke kami di kalangan wartawan ya.
Yang kita dengar tidak semesra itu, tidak sesolid itu.
Jadi makanya Anda melihatnya memotretnya bagaimana nih?
Memang semesra itu, sesolid itu, gak ada masalah untuk penentuan cawapres?
Tadi Nasdem bilangnya santai-santai aja.
Yang dua lebih cepat lebih baik.
Ya, bicara tentang poros perubahan agak sensitif, Nana.
Kalau saya bilang ini sedang goyang goyang, sedang tidak akur.
Saya selalu dibilang provokator sebenarnya.
Jadi yang bocor ke Nana itu kan juga bocor ke banyak orang.
Politik kita secara umum kan seperti rumah kaca.
Apa yang terjadi pada elit juga langsung sampai kepada teman teman media.
Teman teman aktivis dan pekerja pekerja politik tentu saja.
Jadi kalau saya boleh berharap sebenarnya satu-satunya harapan pemilu di 2024 itu ramai dan menarik.
Kalau perubahan ini sampai Oktober pendaftaran ke KPU tetap langgeng.
Karena ada narasi dan diskursus yang tentunya agak berbeda.
Dengan apa yang sudah dibangun oleh Jokowi, poros poros yang saat ini terafiliasi sebagai pendukung Jokowi.
Ganjar Pranowo dan Prabowo Subianto.
Jadi satu-satunya tantangan terbesar sebenarnya adalah bagaimana menjaga soliditas dan kekompakan.
Ini sampai Kompas.
Tapi kan pada saat yang bersamaan kita yang melihat dari jauh, ini kan tidak bisa juga menutup mata.
Kalau yang bicara kepada publik agak ngegas sekelas Bang Ahmad Ali, AA, ataupun.
Andi Arief, AA juga.
Aa juga itu perang perangan secara terbuka agak sulit untuk tidak.
Itu ketua Bapilu.
Bang Andi Arief yang satu wakil ketua umum.
Ya itu yang saya sebut.
Kalau sekelas Bang Ahmad Ali dan Bang Andi Arief ini perang secara terbuka.
Dan ngomongnya bagi saya cukup vulgar ya.
Bahkan sesuatu yang menurut kita itu tidak ajak untuk disampaikan ke publik, tapi kita dengar.
Bang Ahmad Ali secara vulgar mengatakan bilang aja kalau AHY nggak dipilih akan cabut dari dukungan koalisi perubahan.
Tanya tuh kepada Partai Demokrat, apa betul sudah mensosialisasikan Anies?
Bagi saya itu adalah bukan satu statement yang hanya sebatas hure hure.
Bukan hanya sebatas statement yang bluffing gitu ya.
Tapi ini adalah satu statement statement politik.
Yang sebenarnya ingin menunjukkan kepada publik.
Ada sesuatu yang nggak selesai.
Cuman Nana, sekali lagi kalaupun toh ada dinamika, ada persoalan persoalan yang tidak tuntas di tim 9 misalnya.
Tim 8 maksud saya itu tidak harus sampai keluar sebenarnya.
Kenapa ini sampai keluar?
Sepertinya Demokrat ini udah gak nyaman nih.
Lama betul ini Anies sudah kalah.
Ini jalannya masih ketinggalan sama yang lain dan seterusnya dan seterusnya.
Bagi Demokrat akan menarik kalau kemudian ini disorongkan kalau ada cawapres yang.
Bisa mendampingi Anies, maka sangat mungkin bisa mengejar ketertinggalan dari Prabowo dan Ganjar.
Kan begitu ceritanya.
Cuman proposal ini kan tidak langsung disambut secara umum.
Kalaupun toh sekeras apa pun apa yang disampaikan oleh Bang Herzaki, Bang Sudirman Said, Kang Pipin.
Bahwa ini nggak ada persoalan apa pun.
Kalau besok perang lagi nih antara dua AA ini, repot kita.
Diskusi malam ini pun kan.
Jadi yang ini semuanya bilangnya baik-baik aja, tapi yang di elit semuanya bilang tidak sedang baik-baik saja. Memang.
Memang tugas dari teman teman ini kan adalah menutupi sekecil apa pun goyangan itu.
Tapi everything bagi saya the end of the day nya, saya termasuk orang yang selalu berharap.
Poros perubahan iman politiknya nggak berubah sampai Oktober nana.
Kalau nggak ada poros perubahan, pemilu itu nggak menarik.
Jadi ketika itu perang terbuka di publik, bahkan Bang Andi Arief sengaja mencuit di Twitter itu sebetulnya ya memang.
Ingin diketahui oleh publik ya bahwa sedang tidak baik-baik saja begitu.
Bacaannya begitu ya Mas Adi?
Ini adalah skenario yang kedua sebenarnya.
Bagi partai partai politik di perubahan untuk keluar dengan baik baik.
Artinya kalaupun toh keluar minimal mereka nggak dibully oleh pendukungnya Anies.
Demokrat ingin bilang bukannya kita nggak mau sama Anies, tapi nyawarin AHY nggak disetujuin tuh, ditolak.
Keluar aja tuh baik-baik.
Jangan-jangan juga itu yang disampaikan oleh Demokrat.
Jangan jangan kalau kita paksakan AHY, pendukung Anies lah yang keluar.
Misalnya Nasdem dan seterusnya dan seterusnya itu.
Maksud saya adalah.
Kalau ini dianggap sebagai sebuah dinamika politik biasa.
sebuah dinamika politik biasa biasa saja
Sebaiknya memang tidak perlu diumbarkan ke publik.
Oke, udah selesaikan saja di rumah tangga.
Betul, selesaikan saja ngopi ngopi yang seperti sering dipertontonkan.
Tapi itu tadi, jangan sampai poros perubahan ini iman politiknya berubah, itu aja.
Harus berlayar ya, oke.
Kita harus jeda terlebih dahulu.
Begini Nana, saya khawatir efek kejut yang disampaikan oleh Bang Ahmad Sahroni dan Nasdem yang lain itu.
Jangan jangan memang Anies ini ingin belok ke yang lain juga gitu loh.
Siapa tahu dia bisa sama Prabowo, bisa sama Ganjar.
Oh, itu efek kejutnya ya?
Karena politik cair ya di Indonesia kita akan.
Oke, ini kita akan bahas di segmen selanjutnya.
tapi kita harus jeda terlebih dahulu
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show.